Kamu baru di perusahaan saya?
3 bulan, Pak.
Dulu sebelum di sini.
Sempat di perusahaan mana aja?
PT Kusuma Bakti, PT Ganesa, PT Katulistiwa.
Baru itu aja sih, Pak.
Gak ada nama perusahaan Om Irfan.
Kamu kok pulangnya malam?
Banget sih.
Iya, tadi aku habis nganterin buku resep.
Ke Bella, Ma.
Aku diminta buat bantuin masak.
Kok niat banget sih, Ren?
Emang kamu sungguh-sungguh?
Mau bantu Bella?
Posisi aku serba salah, Ma.
Di satu sisi.
Aku kasihan sama Bella.
Tapi aku juga gak bisa, Ma.
Ya, Mama juga paham sih.
Sama posisi kamu sekarang ini.
Pasti sulit banget, Ren.
Tapi satu hal yang Mama minta sama kamu.
Kamu jangan sakiti hati Mbak Catherine.
Yaudah, aku ke kamar dulu ya.
Kasian Randy.
Di saat dia mau bahagia sekarang ini sama Mbak Catherine.
Eh, datang Bella.
Tapi kan dia tuh datangnya saatnya tuh gak tepat.
Telepon kamu berdering.
Dari tadi.
Oh, oke. Catherine siapa?
Catherine itu temen S2 nya.
Tadi kan Catherine telepon.
saya telepon balik deh
Kok Catherine gak angkat ya?
Mungkin udah tidur.
Saya chat aja deh buat dia.
Selamat tidur, Kat.
Jaga kesehatan kamu ya.
Buat Elsa.
Mudah-mudahan Elsa suka ya.
Udah jangan sedih terus ya.
Aku masih berharap.
Kepala lapas itu berubah pikiran, Pak.
Apa perlu kita ke sana lagi?
Kita minta lagi sama mereka di sana.
Keputusan kepala lapas sudah bulat.
Udah kamu.
Kamu jangan sedih.
Di depan.
Elsa. Nanti pas.
Ketemu Elsa.
Kamu tahan kesedihan kamu.
Ngeliat kamu nangis.
Kita bahagiain Elsa.
Kalau mau sedih di sini aja.
Lepas dari sini.
Aku juga sama.
kita beri elsa ya
Demi Elsa ya.
Aku
terima kasih sarah
Sekarang.

Ada.
Call dari Mas.
Randy.
Selamat tidur.
Jaga kesehatan kamu ya.
Kenapa kamu baru nelpon balik ke aku malam banget, Mas?
Lagi di mana kamu pas aku telepon kemarin?
Makanya kamu gak angkat telepon dari aku.
Tahan, Kat, tahan.
Lo harus kuat.
Lagi pula kan lo sendiri yang izinin Mas Randy ketemu sama Bella.
Harus ikhlas dan harus percaya sama Mas Randy.
Alarm saya baru bunyi.
Apa udah jam 6 ya?
Iya Pak, udah jam 6 pagi waktu Penang.
Kalau gitu saya siap-siap dulu.
Nanti langsung jemput Bapak ke kamar Bapak.
Kok papa nggak ada?
Masa aku ditinggalin sih?
Aku ke kamar mama aja deh.
Kok Mas Al di sini?
Yang jagain Rena siapa?
Mas bangun, Mas.
Yang jagain Rena siapa?
Saya ketiduran ya?
Terus yang jagain Rena siapa? Dia sendirian dong.
Kamu kok tinggalin Rena sih, Mas?
Gimana caranya
Kau bisa nggak tahu Adi kerja buat Aldebaran?
Suara di penyadap itu emang mirip banget sama suara Om Irfan.
Ditambah lagi dulu Riza pernah bilang begitu.
Tapi kan memang belum pasti sih.
Lebih baik gue pastikan dulu.
Mas, eh, kok bengong sih?
Loh.

Ya papa.
tapi kok aku ditinggalin
Tapi.
aku mau ke rumah
Ditinggalin.
Tinggalin.
Dah.
Udah, sekarang kita balik ke kamar dulu yuk.
Kan Rena masih belum boleh dekat dekat.

Sekarang kita sholat subuh bareng ya.
Ya.
Berdoa minta kesembuhan ya.
Dadah mama.
Saya ke
Kamar dulu ya.
Mas Al kenapa ya?
kayak ada yang dia pikirin

ma sampai kapan sih
Sampai kapan sih?
Aku gak boleh deket sama mama.
Sampai Rena sembuh.
boleh nggak kalau nanti sarah paham

Boleh nggak kalau nanti sarapan?
Bareng sama mama.
Nanti aku duduknya agak jauhan gitu.
Yang penting kan bareng sama mama.
Iya, iya.
Nanti aja dibahasnya ya.
Sekarang sholat subuh dulu ya.
Oke.
sholat subuh yuk
Pagi.
Pa.
Aku udah rapi banget, mau ke mana?
Papa hari ini mesti ke kantor.
Untuk ngurus kerjaan.
Di rumah aja kan?
Tapi Adi datang gak, Pak, hari

Kalau anaknya papa yang cantik ini.
Mau di rumah aja.
Semoga ya Adi nanti datang.

Kalau gitu, Jess pasti di rumah aja kok, Pa.
aku berangkat kerja dulu ya
Ya, Pa. Bye. Bye.
Ini sesuai permintaannya Rena.
Rena boleh makan satu meja makan sama mama.
Tapi berjarak ya, nggak boleh deket-deketan dulu.
Nanti kalau kamu makannya pinter.
Terus minum obatnya rajin.
Sembuh jadi bisa.
Duduk deket mama lagi.
It's okay ya, sekarang deket oma dulu ya.
HRD tadi udah ngumpulin 7 orang karyawan.
Dan sekarang mereka ada di hadapan saya.
Sebentar lagi saya berangkat ke kantor ya.
Kamu beritahukan kepada mereka semua.
Suruh tunggu di ruang tamu.
Jangan ada yang melakukan pekerjaan sebelum saya bicara sama mereka.
Ya, baik, Pak.
Makasih ya, Vel.
Bapak-bapak semuanya, sekarang tunggu dulu ya di ruang tamu.
Nanti kita baru ke ruangan Pak Al setelah Pak Alnya datang.
Buat apa ya semua yang namanya Adi dikumpulin sama Pak
Aduh, good job, pinter sekali.
Sini di lap dulu mulutnya. Tuh, tuh, tuh. Dah.
Oke, kalau udah habis makannya.
Habis ini minum obat ya.
Langsung istirahat ke kamar ya.
Kamu juga langsung istirahat kamar ya.
Ingat, kamar tamu bukan kamar kita.
Tapi Pa, aku pengen sama mama.
Rena dengerin papa ya.
Nanti dulu ya.
Tadi kan Oma juga udah bilang.
Papa udah bilang, pokoknya kalau Rena udah sembuh, pinter.
Bisa deket deket sama mama lagi ya.
Sekarang ke kamar oma temenin.
Kamu udah langsung mau berangkat?
Yaudah aku antar ya.
Udah di sini aja.
Langsung istirahat di kamar aja ya.
Iya, tapi aku nganterin kamu ke depan itu nggak bikin aku jadi makin tambah lebih sakit loh.
Semalam setelah kita semua pergi.
Henry tetap saya suruh awasin depan rumah.
Aldebaran datang, bos.
Besar kemungkinan Aldebaran juga yang pasang penyadap itu, Bos.
Ini semua karena kecerobohan kamu, paham ya?
Sepertinya Henry kecolongan, Bos, waktu saya tinggalkan rumah, Bos.
Saya nggak peduli alasannya apa.
Sampai kamu ketangkap lagi, saya nggak bebasin kamu dari penjara.
Aldebaran yang masang.
Penyadap itu. Sejauh apa dia sudah mengetahui tentang Iqbal, tentang saya.
Jaga kesehatan juga ya, Mas. Aku sayang kamu.
Dukungan dari kamu ini yang bikin saya kuat, Kat.
Halo Ren, kita hari ini jadi ketemu kan?
Jam berapa ya, Om?
Setengah jam lagi ya di Sunset Restaurant.
Oke, saya ke sana.
Oke, makasih Ren.
Om Irfan, ma.
Aduh, ada apa lagi sih tuh orang telepon-telepon kamu terus deh.
Kamu itu kan mau kerja, ngapain ganggu-ganggu kamu terus?
kalau kamu mau kerja kamu harus berhubungan dengan orang lain
Bilang dia mau jelasin sesuatu, Ma.
Kenapa dia rahasiain keadaan Bella ke keluarganya Pak Al?
Nah itu dia ma, mungkin ini juga yang mau Om Irfan jelasin ke aku ma.
Yaudah, aku jalan dulu ya.
Kok jadi ruwet gini sih?
Udah rapi.
Makasih ya.
Harusnya kamu tuh gak usah capek-capek nganterin saya ke depan.
Ke ruang tamu aja kan gak apa-apa.
Nggak mau ah.
Mau sampai depan sini aja.
Mau ngeliat suamiku berangkat kerja soalnya, Mas.
ya kita berangkat kerja dulu
ya tak apa
Sehat ya.
Saya berangkat kerja dulu.
isi rahat ya
mas aku mau ke rumah

mas aku mau ke rumah

mas aku mau ke rumah

Ya?
Kalau sakit gigi jangan minum yang dingin.
Selamat pagi, Bu Andin.
Bu Andin, si Saim ambil tahu di Bungalau.
Naik kapal ke Semanggi.
Boim tahu Bu Andin sedang galau.
Karena Pak Al pergi.

Bisa aja sih.
Tapi emang Pak Bos itu hebat, Bu Andin.
Lah kemarin malam aja barusan pergi.
Pagi-paginya udah pergi lagi aja.
Semalam dia pergi.
Lah saya yang bukain pintunya.
Kayaknya benar deh dugaan aku.
Ada yang Mas Al sembunyiin dari aku.
Ke mana dia semalam?
Kenapa gak bilang sama aku?
Vel. Pagi.
Pak Al, karyawan-karyawan yang Bapak minta.
Nunggu di ruang.
Semuanya ke.
Saya mau bicara sama mereka. Dan kamu pastikan tidak.
Ada yang melakukan pekerjaan.
Tanpa perintah dari saya. Paham ya? Paham, Pak. Jangan sampai ada yang kelewat. Baik, Pak.
Gue harus bisa temukan Adi.
Gua harus temukan dia hari ini juga.
Bapak baik-baik aja?
Kalau hari ini akan tiba.
Jujur masih ada rasa.
Rasa ketakutan kalau seandainya.
Operasi ini nggak berjalan lancar.
Bapak harus optimis.
Kalau Bapak yakin.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Tapi saya mau terima kasih banyak buat kamu, Kat.
Kamu salah satu orang yang sangat berjasa.
Kamu sudah banyak sekali bantu saya.
Saya nggak tahu gimana caranya berterima kasih.
Saya tuh seneng bantu Bapak.
Tapi kamu dengar baik baik.
Kalau kamu butuh bantuan saya.
Saya pasti akan bantu kamu.
Aku
Kayak Bapak terlalu berlebihan.
Tapi terima kasih banyak ya, Pak.
Good morning, Mister.
Yes, absolutely oke.
Kejap ni kita akan mulai operationnya.
Nanti operation akan berjalan 2 jam.
Are you
I'm ready. Oke.
ya doain ya
Saya bantu. Sorry. Saya tunggu di sini.
Kalau benar Om Irfan ada di balik semua ini.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo.
Gue gak tahu apa-apa tentang Jessica.
Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Om Irfan ada hubungan keluarga dengan Jessica, sekretaris Papa.
Apa Jesse anaknya Om Irfan adalah Jessica, sekretaris Papa?
Nama mereka hampir sama kan?
Nggak begitu yakin aku sebenarnya.
Dan aku makanya tanya sama Mirvan kan.
Reaksi Om Irfan gimana?
Beda kok, Mas.
Lagi pula anaknya juga lagi ada di Australia kan.
Tapi Andin pernah bilang.
Kalau Jesse itu di luar negeri.

Bukan orang yang perlu terapi.

Harus disusun dengan hati-hati supaya semuanya terlihat jelas.
Permisi, Pak Al.
Ini Pak Irwansyah Adiwiguna, Pak.
Dan ini untuk CV-nya.
Saya mau bicara dengan Irwan Sadiwiguna ya.
Saya tinggal dulu ya, Pak.
Makasih, Vel.
Kamu baru di perusahaan saya?
Iya.
Dulu sebelum di sini.
Sempat di perusahaan mana aja?
pt kusuma bakti pt ganesha pt katholik setiwa
PT Ganesha, PT Katulistiwa.
Baru itu aja sih, Pak.
Gak ada nama perusahaan Om.

Oke.

terima kasih ya
terima kasih pak
terima kasih pak
Baik, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Iya, Pak.
Ada apa?

Ya, Pak Karyadi.
Enggak ada apa-apa sebenarnya.
Ya, pengen menanyakan kabar Bapak.
Bagaimana kabar bapak dan istri?
Alhamdulillah sehat, Pak.
Alhamdulillah sehat ya.
Ya sudah kalau begitu.
ini aja pak
Baik, kalau gitu saya pamit dulu, Pak.
Gak mungkin Pak Adi.
Yang pertama, dia udah tua.
Dan dia juga udah lama kerja di sini.
Kamu pernah melamar di perusahaan PT Adi Cipta Mandiri?
Tapi saya nggak diterima, Pak.
Yang masuk malah saudaranya HRD.
KKN banget, Pak.
Kenal dengan Pak Irfan ya?
Ya enggak lah, Pak.
Kalau kenal pasti saya langsung terima.
Ini bora-bora, Pak.
Apa Adi yang dimaksud itu Adi ini sama Om Irfan ya?
Gue tandai dulu dah.
Saya mau dipecat ya, Pak?
Saya tulang punggung keluarga saya, Pak.
Saya manggil Anda itu bukan untuk mengucat Anda.
Ada yang mau saya tanyakan.
Kenal dengan Irfan?
Irfan siapa ya, Pak?
Enggak, pertanyaan saya kenal atau tidak.
Ya sudah, boleh keluar.
terima kasih pak